Aktivis HAM Haris Azhar dan sejumlah organisasi masyarakat sipil melaporkan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan ke Polda Metro Jaya Rabu sore.
Luhut dilaporkan atas dugaan kejahatan ekonomi di Papua.
Laporan ini dilayangkan setelah Haris Azhar dan Koordinator Kontras Fatia Maulidiyanti ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan pencemaran nama baik yang dilaporkan Luhut Binsar Panjaitan.
Untuk memperkuat laporan polisinya, Haris Azhar beserta koalisi masyarakat sipil turut membawa sejumlah barang bukti berupa dokumen.
Luhut Binsar Panjaitan dilaporkan oleh aktivis HAM dan sejumlah organisasi masyarakat sipil seperti Kontras dan YLBHI.
Selain Luhut, sejumlah perusahaan tambang asal Australia juga dilaporkan lantaran diduga ikut memberi gratifikasi.
Luhut Binsar Panjaitan Jodi Mahardi menanggapi pelaporan Direktur Eksekutif Lokara Taru Haris Azhar ke polisi terkait dugaan bisnis tambang di Blok Wabu, Papua. Jody memastikan

luhut bin sar panjaitan juga dilaporkan sebagai bukti berupa dokumen yang kemudian menjadi bahan atau data untuk sebagai dasar laporan
luhut bin sar panjaitan juga dilaporkan sebagai bukti berupa dokumen yang kemudian menjadi bahan atau data untuk sebagai dasar laporan
Di sana. Dan yang saya melihat yang harusnya khawatir ya para LSM yang pembuat kajian cepat tersebut, karena kita harus tanya bagaimana metodologi dari pembuatan kajian cepat itu. Kami justru ingin ini dibawa aja, dibuka aja di pengadilan.